Tolong jaga dia ya Allah.
Walaupun dia bukan anak kandung saya, tapi saya sangat mencintai dia, ya Allah. Saya sangat sayang.
Sama dia. Mau balas dendam ya sama aku? Ya Allah, Mbak, sama sekali enggak, Mbak. Apa? Kamu mau apa? Itu apa? Kamu mau ngapain? Hah? Mbak, jangan, Mbak. Enggak, jangan.
Nyakitin Lara ya?
Itu punya Lara. Lara kena.
Nggak ada di mana-mana, nggak ada.
Dewi susah payah nyari itu. Itu buat Lara.
Sembuhkanlah Lara ya Allah.
Tolong jaga dia ya Allah.
Walaupun dia bukan anak kandung saya.
Tapi saya sangat mencintai dia, ya Allah.
Berikanlah mukjizatmu ya Allah.
Hanya kepadamulah kami memohon, ya Allah.
Dan hanya kepadamulah kami minta pertolongan, ya Allah.
Tolong sembuhkan Lara, ya Allah.
Aku ini orang yang banyak dosa, ya Allah.
Aku orang jahat.
Tapi tolong jangan hukum Lara.
Hukum saja aku ya Allah.
Jangan marah, aku mohon.
Aku mohon ya Allah.
Lara kalau mau.
Ibu nggak apa-apa.
Asalkan Lara bahagia.
Ibu ikhlas kalau Lara mau sama Om Gustaf.
Lara harus mengutamakan orang yang Lara sayang.
Itu adalah ibu.
Jadi Lara mau ikut sama ibu.
Ke mana pun ibu pergi.
Lara akan ikut sama ibu.
Nggak mau tunggu aja? Tunggu ya.
Yuk.
Kita nyalain ini.
Ada surat dari Lila.
Satria, Dewi, Andre, Gustaf, semuanya.
Aku harus pergi meninggalkan kalian.
Seperti ini tanpa pamit.
Tapi aku merasa sudah terlalu banyak berbuat dosa terhadap kalian semua.
Dan semua penipuan yang aku lakukan.
Rasanya nggak akan pernah bisa aku tebus.
Aku memutuskan untuk meninggalkan semuanya.
Dan aku rasa ini yang terbaik.
Anggap aku nggak pernah ada.
Karena aku udah memutuskan.
Aku akan menghabiskan hidupku untuk membahagiakan Lara.
Untuk semua luka yang pernah aku buat.
Maafkan aku untuk semua penderitaan yang pernah aku bawa.
Karena aku pernah hadir dalam hidup kalian.
Suatu hari nanti kita punya kesempatan.
Untuk mengulang segalanya dari awal lagi.
Selamat tinggal semuanya.
Aku akan cari Nonila dan Lara.
Ke mana pun mereka pergi.
Aku nggak akan membiarkan keluarga aku berantakan.
Aku harus mencari Lila dan Lara.
tamu itu cerita suka
Terus aku juga
Kalau kamu itu nangis.
Si.
Sita benci sama aku.
Bahkan untuk menyentuh dia sedikit pun aku nggak bisa.
Aku cuma ingin peluk dia, Andre.
Kamu kan tahu.
Anak kecil itu.
Butuh kasih sayang seorang ibu.
Dan dari kecil.
Dia diurus sama Lila.
Sekarang wajar kan?
Kalau Sita itu lebih sayang sama dia.
Tapi sampai kapan dia akan seperti itu?
Kamu coba deketin dia.
Dan dia akan tahu.
Kalau kamu itu adalah ibunya.
Sekarang nggak boleh nangis.
Nanti cantiknya hilang.
Sekarang supaya perasaan kamu enak.
Hidupku sekarang ini betul-betul nggak ada artinya lagi.
Anakku bahkan menolak aku dekati.
Aku bahkan gak bisa melayani suamiku.
Bisa aku hanya menjadi beban.
Menjadi beban buat semuanya.

Sampai jumpa.